Cerita sama Mondi.
Tadi mama mau nyebrang.
Ada mobil kenceng banget.
Terus mama keserempet.
Akhirnya mama jatuh.
Mobilnya tanggung jawab.
Mondi gak terima, Ma.
Moni harus cari mobilnya.
Dia harus tanggung jawab.
Gak apa-apa, Mondi.
Mama kan udah gak apa-apa.
Mending lu pulang, cuci kaki, terus tidur.
Sekali lagi gue peringatin sama lo semua.
Atau lo semua gue bawa ke kantor polisi.
Ambil kalau berani.
Peringatan terakhir buat kalian semua.
Gue bilang balikin tasnya. Apa?
Dia tetap mau tas.
Wah.
Ini buat abang.
Dari awal gue udah bilang.
Kalian malah lebih milih.
Cara kekerasan kayak gini.
Sini tas gue.
biar gue aja yang ngambil
Ini urusan laki-laki.
lo tuh kesini malah nyari bahaya
Ikut gue cabut sekarang.
udah gak usah banyak ngomong
Lu tuh cuma ngerepotin gue tau gak? Tumben lu pinter. Ikut gue cabut. Udah ikut gue cepet.
Lu mau dikeroyok lagi?
Gue gak mau bantuin lagi.
Lu tuh jadi cewek.
Kenapa nekat banget sih?
Yang penting tas gue udah balik nih.
Lu gak bisa bilang makasih.
Kenapa sih? Woi, woi, berhenti lo! Berhenti! Kayaknya mereka masih ngikutin kita deh. Yaudah.
Ngebut. Maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Gak apa-apa, Mas, gak apa-apa. Sus, IGD sebelah mana ya, Sus? Di sana, Pak, tinggal lurus aja.
Tadi mama mau nyebrang.
Terus mama keserempet.
Mobilnya tanggung jawab.
Mobilnya langsung pergi.
Mondi gak terima, Ma.
Moni harus cari mobilnya.
Dia harus tanggung jawab.
Mama kan udah gak apa-apa.
Dia kelihatan sayang banget.
Mamanya. Tapi Mama bersyukur tadi ada orang baik.
Yang nolongin Mama. Tuh.
Ternyata cewek yang nolongin nyokap gue tuh cewek yang nolongin.
Waktu Ian, Gary sama.
Klub Warrior nyerang.
Gue. Kalian gak salah ya? Nyerang orang yang udah gak berdaya kayak gini.
Tahu dia siapa? Hah? Kalau nggak diginiin, dia nggak bakal kapok. Tapi nggak harus ngeroyok dia juga kan?
Kamu tenang aja ya.
Mah, emangnya benar yang dibilang sama almarhum mamanya Boy?
Soal perjodohan itu.
Kok mama gak pernah bahas sama aku?
Yang Mama sebenarnya juga mau ceritain dan menjelaskan ke kamu.
kamu tau gak sih
Mana ada sih orang lagi kritis.
Terus memikirkan masalah perjodohan.
Ya nggak ada lah sayang.
Itu cuma akal-akalan mama aja.
Mama mikir gimana caranya.
Supaya kamu bisa tetap bersatu sama Boy.
Mama gak rela Boy lepas dari kamu, sayang.
Lagian juga mama kan gak mau rugi.
Waktu itu mama juga capek tau.
Ngurusin mamanya Boy.
Banget.
Punya mama yang selalu suportif.
Dan penuh ide brilian.
Jangan sampai terjadi apa-apa.
Terus kita mau nambah utang lagi nanti.
Aku terlalu seneng soalnya.